Bang, buru-buru aja, pelan-pelan dong jalannya. Mau.
Jalannya cepetan dong.
Nangkep babi hutan.
Ini mau ke mana nih?
Sini bang, biar deketan bang.
Gimana kalau kita ikutan sayembara aja ya?
Kalau menang kan hasilnya duit.
Pak, Pak, Pak, Pak. Mau dibawa ke mana, Pak?
Pak, ini kan belum pada beres, Pak, motor, Pak. Oh, ada apa lagi nih?
Bang, ini kan belum beres motornya, Bang.
Saya nggak sudi servis motor di bengkel yang punya babi hitam.
Bahwa saya itu nggak salah, Pak.
Jangan suka ngeles deh.
Kalau mau ngetop.
Nggak begini caranya.
Ini namanya mungkin banyak orang tahu.
Pak, Pak, Pak, Pak.
Saya benerin dulu tuh motornya, Pak. Pak.
Saya difitnah.

bapak bapak semuanya ya
bapak bapak semuanya ya
Denger.
Bapak-bapak semuanya.
bapak bapak semuanya ya
Saya.
Saya itu tidak bersalah.
Bukan saya pemiliknya.
Terus siapa?
Lalu siapa yang punya?
Dengan adanya babi hitam itu.
Saya juga sangat-sangat dirugikan.
Maka dari itu.
Kepada bapak-bapak semuanya.
Barang siapa yang bisa menangkap.
Akan saya kasih hadiah.
Satu unit motor baru.
Akan saya berikan secara cuma-cuma. Yang benar.
Ini beneran ya, Bang? Nih, Bang. Serius ini?
Saya dirugikan sama babi hitam itu.
Saya juga merasa dirugikan.
Pak, dengan adanya babi hitam itu, Pak.
Bukan bapak-bapak saja yang dirugikan.
Bisa dapetin nih.
Ibu Endang mau ikutan sayembara.
Nangkep babi hitam ya.
Kalau iya kenapa?
Keberuntungan orang kan beda-beda.
Siapa tau aja saya dapet.
Satu motor yang cantik itu.
Tapi sebenarnya kalau mau nangkep babi hitam itu ya tergantung sama umpannya.
Nih ya, kalau aku nggak perlu pakai begitu gitu.
Enak tuh kelihatannya.
Daripada buat babi.
Mendingan buat saya aja.
Lumayan dikasih Adam.
Adam doyan banget pasti makanan ini.
Makasih banyak ya.
Eh, tar dulu.
Eh, Ibu Endang.
Itu untuk babi hitam.
Aku pengen ikutan orang-orang itu tahu.
Terserah Mochi deh.
Kita cuma bantuin aja.
gitu dong baik
gitu dong baik
Baik.
Aku pengen dapat hadiah motor gitu loh.
Tapi Mochi, kan kita masih anak kecil.
Kan kita juga bisa kendarai motor.
Kita kan belum bisa.
Kalau misalnya aku jatuh gimana?
Terus aku dimarahin.
Aku kebejok-bejok, gepeng, gepeng gimana?
Gak jadi ah.
Terus buat apa dong kita buat perangkap ini?

kalau kita menang
Kita menang hadiah motor itu.
Buat kita jual dapat makanan yang.

Kamu bener juga, Dem.
Aku bisa beli permen sama coklat.
Banget. Tes dulu dong.
Dam.
Kan hidup. Iya.
kas dulu dam
Darin, kita kan lapar ya, Dam.
Iya. Oh. Babi, tolong! Ah, tolong! Tolong! Oh, oh. Mana babi? Tangkap nih. Mana babi?
Bang, buru-buru aja, pelan-pelan dong jalannya.
Jalannya cepetan dong.
Tahu nggak? Kita kan lagi lomba sayembara.
Nangkep babi hutan.
Sini bang, biar deketan bang.
Eh, Dor, Bang.
Udah gitu kalau menang kan hasilnya duitnya kita bagi tiga.
Ah iya, cocok tuh. Duitnya kita bagi tiga.
Kalau duit aja lo denger, budak. Perlu kamu.
Dari tadi juga gue ngomongnya kayak gitu.
Kita tuh mau ikutan sayembara nangkep babi hutan.
Gimana cara nangkap babi hutannya ya?
Lo kenapa ngeliat muka babi ke gue?
Eh, semprot.
Sama gue.
Nih, kalau udah ada pentungan nih, tuh babi pasti bakalan kalah.
Pokoknya Dak pasti menang.
Ah, tuh di babinya tuh. Oh iya tuh.
Nang tak ketok.
Pucuk dicinta ulah pun tiba, rezeki gak ke mana.
Waduh, matanya merah.
Dur, dur, dur.
Gue juga panik juga. Gue kabur aja.
Ayo serbu.
Kita nggak usah tangkap babi lagi deh.
Aku takut. Kamu pelukan sama siapa, Dap?
Sekarang kita sendiri.
Iya, aneh masa kita yang kena.
Iya, nggak jelas.
Harusnya kan babi.
Kita nggak bisa makan enak lagi.
Iya, kita nggak bisa dapet motor.
Nah, nah, nah.
Hei, Ibu Endang.
Denger kan kalau itu suara orang-orang yang lagi nyari babi hitam.
Berarti kita harus siap-siap nangkep itu babi ya.
Aduh, harus gimana ya kalau babi itu datang?
Waduh, pakai gaya gitu.
Iya sih, aduh, speechless.
Saya sih gak kebayang mau dapet hadiah dari babi itu.
Bu Messi sama Bu Endang ngapain di luar malem malem?
Bukannya pada pulang.
Nanti kalau babinya lewat sini ditegap sama babinya baru tahu rasa loh.
Ih, gak apa-apa, keles.
Aduh, hei Bu Endang.
Lihat deh Ibu Ranti.
Dia kepengen dia yang sendiri tuh yang nangkepin tuh babi kan.
Hah, mau modus curang ya.
Kita nggak takut dan kita mau nangkep tuh babi.
Kalau nggak Bu Messi, aku yang dapet.